Memberikan makna terhadap simbol-simbol yang memang local wisdom.
Jadinya sekarang jadi Pak Haji Edi.
Yang memanfaatkan biogas dari pengolahan limbah kotoran hewan ternak miliknya sejak 2018 silam.